Kuranda Geni, kau tidak akan pernah menyangka kalau aku hanya menjadikanmu boneka penghancur.
Boneka yang aku gunakan untuk menghancurkan Siliwangi dan Pajajaran.
Wahai penunggu Telaga Bulan.
Siapa orang itu yang sudah ikut campur urusan kita? Kalau saja orang tua itu tidak datang.
Menculik anak-anak itu. Lalu, apa rencananya selanjutnya? Lebih baik kita cari waktu lain.
Hari untuk menculik anak-anak pesantren itu. Sekarang kita pergi dari sini.
Siluman kelabang, mau apa kalian menghalangi jalan?
Apa kalian sudah bosan hidup?
Mulai sekarang, engkau harus tunduk pada perintahku. Karena Prabu Kuranda Geni telah mengangkatku.
Menjadi pemimpin para siluman. Siapa itu Prabu Kurandageni? Hah, aku tidak kenal. Jangan.
Mengejek Prabu Kuranda Geni. Lagi pula, kalian menyuruhku untuk tunduk. Jangan mimpi. Kalian yang seharusnya
Tunduk padaku. Ya!
menjadi pemimpin parasiruan hahaha

Mengalahkanku.

Apa-apa. Tidak apa, Guru. Alhamdulillahirabbil. Syekh, alhamdulillah. Baru saja kami ingin pergi ke tempat Syekh. Tapi alhamdulillah kita sudah bertemu. Alhamdulillah. Ada apa, Raden? Syekh, jika
Berkenan, bisakah Syekh untuk ke istana mengobati Raka Walangsungsang? Astagfirullahalazim. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Semua yang datang.
Datang dan pergi, semua itu ada dalam ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Saya hanya dapat berdoa.
Dan berikhtiar. Tapi pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala yang Maha menyembuhkan segalanya. Kalau

Carilah pasukan siluman sebanyak-banyaknya.
Aku sampai di telaga ini.
Di tempat ini tersimpan sebuah pusaka.
Bernama Keris Setan Kober.
Aku harus mengambilnya dengan cepat.
Supaya mereka tidak mencurigai aku pergi terlalu lama.
Kau tidak akan pernah menyangka.
Kalau aku hanya menjadikanmu boneka penghancur.
Boneka yang aku gunakan.
Untuk menghancurkan Siliwangi.
Wahai penunggu Telaga Bulan.
Serahkan pusaka itu kepada.